Presiden Korea Selatan melawat ke Korea Utara setelah Presiden Trump mencuit rencana untuk membuka peluang digelarnya konferensi tingkat tinggi dengan Korea Utara.
Korea Selatan berharap konferensi tingkat tinggi Amerika dengan Korea Utara ini tetap berlangsung Juni mendatang.
Pertemuan kedua pemimpin Korea kembali berlangsung untuk kedua kalinya.
Kali ini giliran Presiden Korea Selatan Moon Jae-in yang menemui pimpinan Korea Utara Kim Jong-un pada Sabtu sore.
Lawatan darurat Presiden Moon ke zona demilitarisasi Panmunjom ini menyikapi pernyataan Presiden Trump.
Yang berencana membuka peluang digelarnya konferensi tingkat tinggi dengan Korea Utara yang sempat dibatalkan secara sepihak.
Saat menyetujui surat pembatalan 24 Mei lalu, Presiden Trump mengklaim pengambilan keputusan dilatar belakangi sikap Korea Utara.
Yang menunjukkan kemarahan hingga menyiratkan ancaman perang terbuka dengan Amerika Serikat.
Namun Sekretaris Pers Gedung Putih menyebut Presiden Trump masih berupaya membuka dialog jika Korea Utara menunjukkan hasil nyata menghentikan program uji coba senjata nuklir.
Di sisi lain, mayoritas warga Seoul khawatir uji coba senjata nuklir Pyongyang bisa memicu perang di Semenanjung Korea.
Mereka berharap konferensi tingkat tinggi yang nantinya akan digelar di Singapura bisa berlangsung sesuai jadwal yang disepakati sebelumnya pada tanggal 12 Juni mendatang.
Presiden Moon berjanji akan mempublikasikan hasil pertemuannya dengan Kim Jong-un Minggu pagi.